Ya, ada-ada saja ya. Baiklah, kita ke informasi yang lain.
Trotoar yang bersih dan nyaman bagi para pejalan kaki menjadi idaman warga kota-kota besar di Indonesia.
Termasuk juga Kota Bandung.
Namun sayangnya, tidak semua warga menyadari hal tersebut.
Masih ada warga yang dengan sengaja mengotori trotoar dengan membuang sampah seenaknya.
Dilengkapi meja, kursi, dan tempat sampah.
Trotoar di sepanjang Jalan Dago atau Jalan Insinyur Haji Juanda Bandung ini telah usai ditata ulang.
Di bawah trotoar terdapat saluran air yang berfungsi sebagai drainase air bah.
Pemerintah Kota Bandung menata trotoar untuk memanjakan para pejalan kaki yang ingin menikmati indahnya Kota Bandung.
Namun, kenyamanan ini justru dirusak oleh ulah pengguna trotoar sendiri.
Sebuah foto di media sosial memperlihatkan sampah bertebaran di trotoar.
Tampaknya sampah sengaja ditinggalkan oleh pengguna trotoar.
Warga Bandung menyayangkan perilaku ini.
Singapura. Tapi bagus banget, bagus. Terus rela nggak kalau misalnya di sini dikotorin gitu? Ya enggak lah, karena kan untuk kebersihan kan sebagian dari iman ya. Lagian juga lebih enak dipandang. Sebenarnya sama-sama romantisnya sih ya, cuman kalau dulu kan trotoarnya nggak bagus, kalau sekarang trotoarnya udah lebih bagus, ada kursinya, ada mejanya, jadi lebih enak buat nongkrong dan lebih rapi aja sih. Saya sebagai warga Bandung sih sedih ya, marah, kecewa, maksudnya. Ulah orang yang tidak bertanggung jawab itu juga mendapat kecaman keras dari Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil.
Baik warga Bandung atau wisatawan, bahwa membangun fasilitas itu pakai uang rakyat. Hasil.
Hasil wah panjang gitu. Jadi pasti sakit hati kalau di kota.
Ridwan Kamil menyatakan.
Pemkot Bandung akan menertibkan siapa pun yang dengan sengaja melanggar peraturan dengan mengotori trotoar.